Kalau gue mager di sini, pasti pacar jadi gagal fokus.
Ampun deh, nih anak kumat lagi.
Bisa banget di acting bolak-balik gitu.
Itu Atta ngapain sih dari tadi mondar mandir?
Lo kenapa sih, Ran?
Gue perhatiin dari tadi kayaknya lagi gak fokus.
Lagi banyak yang gue pikirin, tak.
Hati-hati jagain Mel.
Apa lu gak ingat Mel itu buta sekarang?
Dia buta, dia nggak bisa ngeliat.
Dia hanya bergantung kepada siapa yang menuntun dia.
Lu gak mau kan nyelakain dia lagi?
Dan gue kan udah bilang.
Gue gak sengaja.
Gak usah pada tegang deh.
Nih lagian juga, Ji.
Pangeran tuh gak sengaja kali tadi tuh.
Gue kepikiran terus sama usus goreng.
Sekarang gue sama usus goreng jadi makin jauh.
Duh, kenapa saya jadi nggak tenang gini ya?
Setelah dengar Bu Nawang mau nengokin Mel.

Saya
Kalau Mel tahu ada teman perempuan dedinya yang datang menjenguk.
Ampun, Pak Bos.
Itu cewek asongan itu keras kepala banget, Pak Bos.
Keke gak mau pergi loh.
Padahal udah diusir berapa kali masih aja kayak gitu.
Kayaknya udah wataknya keras deh itu orang.
Tapi sih tadi bilangnya ada hal penting yang mau disampaikan Pak Bos.
Pak Bos nyuruh nemuin dia.
Kalau nggak gitu, dia nggak mau pergi Pak Bos bilangnya sama aku.
Saya nggak mau ngurusin dia.
Kamu aja yang ngurus sama security.
Sana, pergi. Pergi!
Gimana perasaan Pak Bos ya?
Kalau tahu Non Mel itu nggak buta.
Siap, Bos, siap.
Daddy gak perlu khawatir.
Sekarang kan pangeran jagain aku terus.
Jadi aku merasa aman banget.
Kalau ada apa-apa, kamu telepon Daddy ya.
Guys, kalian gak usah terlalu lebay deh jagain gue nya.
Gue selalu dijagain sama pangeran.
Lo boleh panggilin pangeran gak?
Suruh tuntun gue.
Itu Mel tadi barusan udah selesai di toiletnya.
Lo udah bisa samperin untuk nuntun dia lagi.
Gue gak tahu sampai kapan.
Gue bisa bertahan sama situasi ini.
Percaya sama diri lo ya.
Itu konsekuensi buat lo.
Jadiin ini tanggung jawab.
Akhirnya datang juga.

kamu sudah jauh lagi
kalian siapa sudah tersenyum

ineng seperti aku
aku sudah jauh lagi
kamu sudah jatuh
aku sudah keperéréan
aku sudah jatuh
dia juga tuh jatuh
kamu sudah sempuri
Nah, apalagi kan kita baru jadian.
Duh, ngapain sih si Atta di situ?
Malah gue liat ke arah dia lagi.
Duh, GR deh pasti ini anak.
Tuh kan, pacar juga noleh.
Pasti karena dia juga lagi happy.
Karena akhirnya kita jadian lagi.
Untung Rizky lagi fokus baca diktat.
Kalau dia curiga mati deh gue.
Kalau gue mager di sini, pasti pacar jadi gagal fokus.
Ampun deh, nih anak kumat lagi.
Bisa banget di acting bolak-balik gitu.
Itu Atta ngapain sih dari tadi mondar mandir?
Lo yakin gak tahu?
Udah gue bilangin gak tahu ya gak tahu lah.
Perasaan gue cuma ngomong sendiri, tapi kenapa lo yang jawab ya?
Setelah saya selesai dari toilet.
Saya akan buka sesi tanya jawab.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Saya nggak ada perlu apa-apa.
Nggak ada perlu apa-apa.
Dari tadi saya lihat kamu mondar mandir.
Ada perlu apa kamu?
Ada perlu sama mahasiswa saya atau mahasiswi saya?
Oh, nggak ada, Pak, itu saya sebenarnya tuh mau biasa itu.
Sejak Putri kena masalah di kampus ini.
Saya jadi ekstra hati-hati terhadap mahasiswa atau mahasiswi saya.
Oh, kalau itu saya lebih setuju, Pak.
Tapi mahasiswa saya atau mahasiswi saya harus kooperatif.
Contohnya seperti kamu.
Boleh saya pinjam your phone?
Tapi buat apa ya, Pak?
Gak buat apa-apa.
Saya cuma make sure aja kalau kamu itu nggak akan berbuat macam-macam.
Biasa, Pak, tadi HP-nya agak-agak melendung, Pak. Maklum.
Untung aja gak kejadian apa-apa.
Sekarang kamu boleh pergi.
Nanti mahasiswa atau mahasiswa saya bisa terganggu kalau kamu di sini terus.
Aman, Pak. Makasih ya, Pak.
Harus pelan-pelan ya.
Mel, lo ngapain sih maksain ke kampus?
Harusnya lo tuh istirahat di rumah.
Gue bosen di rumah.
Ya tapi masalahnya kondisi lo sekarang.
Udah deh, lo gak perlu khawatirin gue.
Yang penting kan I already have you.
Dan gue gak perlu khawatirin.
Pangeran harus temenin Mel terus ya tiap saat dan tiap waktu.
Biar dia nggak bosen.
Ya udah lo tenang ya, Mel.
Gue pasti akan temenin lo terus.
Banyak hal yang harus gue lewatin sebelum keadaan kayak gini.
Tapi berkat kesabaran gue, Pangeran jadi makin deket sama gue.
Dan gue yakin dia gak akan ninggalin gue.
Ya kan, My Prince?
Harusnya dari dulu aja gue punya ide pura-pura buta kayak gini.
Soalnya pangeran jadi nurut banget dan gak bisa berkutik.
Aku
Aku